Alia, kamu ini di mana? Setengah jam lagi kita mau on air. Kok kamu belum nongol juga? Aduh, maaf ya Pak. Saya sakit Pak, jadi kayaknya saya nggak bisa.
Bisa siaran hari ini. Astaga, kenapa kamu nggak telepon dari tadi?
Kita semua udah nungguin kamu.
Kita semua panik nih.
Mil, kamu tuh ngapain sih di sini?
Kamu tuh nggak bisa kayak gini terus, Mil.
Kamu tuh harus bangkit.
Kamu ingat kan cita-cita kamu untuk mendirikan perusahaan kamu sendiri?
Masa cuma gara-gara ini terus semuanya jadi kandas?
Tahu deh, Al.
Julie udah janji sama aku untuk bangun bisnis ini bersama dia.
Tapi ada atau nggak ada dia,
Bisnis kamu harus tetap diwujudkan dong.
Tapi aku rasa aku udah kehilangan semuanya, Al.
Dan aku rasa juga aku nggak akan ketemu Julie lagi untuk selamanya.
Ya udah, aku anterin kamu ya.
Kalau kami boleh tahu,
Papanya Vino sudah meninggal.
Saya yang akan menjadi bapak buat Vino.
Itu motor Pak Rudi.
Iya, kenapa Yul?
Kalau boleh, sambil nyari kerjaan,
Aku mau nyewa motor Pak Rudi buat ngojek.
Tenang aja, Pak.
Aku tuh dulu waktu di kampung jago bawa motor.
Tapi kamu kan perempuan, Jul.
Kamu tahu kan di mana tukang ojek?
Belum lagi kalau ada penumpang yang jahat.
Orang sih kalau niat jahat bisa di mana aja.
Nggak cuma sama tukang ojek kan?
Jadi gimana, Pak, Bu?
Kamu harus tutupin wajah kamu yang cantik ini, Jul.
Sebabnya bakal banyak orang yang godain kamu.
Dan ingat, pulangnya jangan malam-malam.
Makasih ya, Pak.
Saya pergi dulu ya, Pak, Bu.
Kamu nggak boleh lewat ya di sini ya.
sampai jumpa sayang
selamat jalan pak
Tuan.
Pelanggan pertamaku Uwa.
Wak, Juli tuh kangen banget sama Uwa.
Seandainya Wak tahu kalau ini Juli.
Istri saya lagi nggak enak badan.
Kayaknya masuk angin sih.
Makanya saya mau beliin obat.
Nanti di depan belok kiri ya.
Apoteknya ada di sebelah kiri jalan.
Ya gini sih kalau udah tua.
Gara-gara Juli, Wah dan Bibi jadi susah begini.
Suatu saat nanti Juli pasti.
Pasti akan membahagiakan kalian berdua.
Ya, di sini, Mas.
Mas, tunggu sebentar ya.
Nanti saya minta diantar ke
Kamu mukanya pucat banget.
Kamu kelihatan kecapean banget ya.
Aku pesenin kopi ya.
Gak usah lah, Al.
Mau kamu pesen kopi kayak gimana juga.
Nggak ada yang kopi seenak bikinan Juli.
Kamu makan yang banyak ya.
Biar kamu tetap sehat.
Soalnya aku khawatir banget sama kesehatan kamu.
Bentar ya, Mil.
Setengah jam lagi kita mau on air.
Kok kamu belum nongol juga?
Aduh, maaf ya Pak.
Jadi kayaknya saya nggak bisa siaran hari ini.
Astaga, kenapa kamu nggak telepon dari tadi?
Kita semua udah nungguin kamu.
Kita semua panik nih.
Ya, gini Pak, soalnya tadi tuh saya pingsan dan ini aja baru siuman.
Ya udah, sekarang kamu istirahat aja.
Biar tugas kamu siaran digantikan oleh Tasya pagi ini ya.
Iya, makasih ya, Pak.
Mil.
Ya, stop Pak.
ya makasih ya mas
Makasih ya, Mas.
Aduh, jangan-jangan Uak kenalin aku.
Mas pernah lihat gadis ini?
Ya Tuhan, Wak, ini aku.
Saya bela-belain pergi dari kampung datang ke Jakarta hanya untuk nyariin dia nih.
Mas pernah lihat dia nggak?
Mas, kalau misalnya nanti ngojek lagi dan lihat gadis ini, tolong kabarin saya ya.
Saya kangen banget pengen ketemu dia.
Udah lama dia pergi ninggalin saya dan istri saya.